Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menolak gugatan pra-peradilan Luna Maya dan Cut Tari.
Terkait dengan status tersangka video mesum dengan musikus Nazril Irham atau Ariel.
Hakim menetapkan kedua artis itu berstatus tersangka dan kasus dilanjutkan oleh pihak kepolisian.
Sidang putusan gugatan pra peradilan Cut Tari dan Luna Maya atas tersangka.
Kasus video mesum bersama Ariel digelar Selasa siang.
Hakim Florensani Susanti menyatakan menolak seluruh gugatan pemohon melalui LP3HI.
Dalam putusannya, hakim menetapkan pengadilan tidak berwenang untuk mengurus perkara tersebut.
Karena belum ada surat perintah penghentian penyidik kepolisian.
Karena itu hingga kini status Cut Tari dan Luna Maya masih tersangka dan kasusnya berlanjut.
Menanggapi hal tersebut, LP3HI meminta kepolisian cepat memproses kasus tersebut.
Jika dalam 6 bulan tidak diproses, pihaknya akan mengajukan gugatan.
Pra peradilan kembali.
Diketahui kasus video mesum itu mencuat pada 2010 dengan Ariel yang telah menjalani hukuman 3 tahun 6 bulan penjara.
Itu bicaranya adalah karena belum ada SP3 secara formil.
Maka dianggap penyidikan masih berjalan sehingga kemudian permohonan dinyatakan tidak diterima.
Ada pertimbangan hakim bahwa proses penyidikan.
Penanganan perkara pidana itu harus sifatnya harus cepat, harus segera.
Nah, konsekuensinya adalah.
Ini membuat penyidik mau tidak mau itu harus segera memperjelas statusnya mereka berdua.